Meningkatnya kebutuhan masyarakat terhadap bahan-bahan pokok dan persediaan barang berkurang menjadi faktor utama penyebab inflasi.
Pak, saya mau beli beras 25 kilo. Ya.
Masa tiap minggu harganya naik melulu?
Biar nggak pusing, belanjaannya dikurangin, Bu. Seperlunya aja.
Nanti keburu harganya naik lagi. Kita borong aja mumpung harganya masih murah.
Kalau semua orang belanjanya ngeborong, itu malah bikin barang-barang di pasar habis.
Harganya otomatis jadi naik.
Selain itu, kalau barang-barang harganya naik tinggi, kita nggak usah beli.
Tapi kita harus bisa cari penggantinya yang sama kualitasnya.
Misalnya, harga daging naik tinggi banget.
Kalau kita belanja cerdas dan bijak, harga-harga akan stabil.